Ya, tentunya memang ada beragam tradisi perayaan Idul Fitri nih selama berlangsungnya ini di sejumlah negara.
Apalagi di masa pandemi ini pasti ada yang berbeda, Alfian.
Benar sekali, dan saat ini kita sudah terhubung melalui Skype dengan Duta Besar Indonesia untuk Selandia Baru,
Ada Mas Tantowi Yahya, kita panggilnya Mas ya.
Oke, selamat pagi Mas Tantowi.
Selamat Lebaran ya, Mas.
Mohon maaf lahir dan batin.
Selamat Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah.
Mohon maaf lahir dan batin.
Bagaimana nih kemudian suasana hari ini di Lebaran pertama yang berlangsung di Selandia Baru nih?
Ada yang berbeda pastinya ya.
Benar-benar Idul Fitri kali ini benar-benar berbeda.
Dan ini menjadi catatan sejarah.
Dalam hidup kami dan juga terutama anak-anak kami.
Jadi suasana Lebaran yang biasanya meriah.
Diawali oleh Idul Fitri berjamaah di masjid.
Tahun ini terpaksa tidak ada.
Karena mengikuti anjuran pemerintah.
Di mana kumpul-kumpul di rumah itu tidak boleh lebih dari 10 orang.
Jadi pagi ini kami melakukan sholat Id berjamaah.
Bersama keluarga dan staf.
Wisma dan kbri.
KBRI dan tidak melebihi jumlah bagaimana yang ditetapkan oleh pemerintah.
Alhamdulillah berjalan dengan baik, khusyuk dan tetap meriah. Oke.
Kalau warga Muslim di Selandia Baru sendiri,
Selain di KBRI tadi ya.
Mas Tantowi ada para staff dan juga keluarga Mas Tantowi.
Apakah ada juga keluarga-keluarga lain yang juga menggelar sholat jamaah, sholat tarawih, sholat Idul Fitri?
Maksud saya di.
Rumah masing-masing.
Semua keluarga itu menjalankan sholat Idul Fitri masing-masing di rumah.
Di rumah masing-masing.
Ada yang menggunakan teknologi Zoom.
Jadi bersama-sama, jadi jumlahnya lebih besar.
Namun ada juga yang hanya diikuti oleh keluarga tersebut.
Kebanyakan sih, kebanyakan mereka melaksanakan sendiri-sendiri di rumah masing-masing.
Oke, kalau di KBRI sendiri di perayaan Hari Raya Idul Fitri ini.
Ada kegiatan khusus tidak?
Atau mungkin ada masak-masak yang nanti makanan makanannya bisa dibawa pulang begitu dengan warga negara Indonesia yang ada di sana.
Jadi kita tahun ini KBRI dan Wisma Duta.
Ya, ke tempat kediaman resmi duta besar itu biasanya kita bikin open house.
Tahun ini tidak ada.
Jadi tidak ada kegiatan apa-apa.
Jadi kami di Wisma Duta di sini hanya masak-masak ya buat ya kita aja.
Buat keluarga dan para staf di sini yang jumlahnya 10 orang itu.
Kami tidak berani melanggar anjuran pemerintah untuk melebihi jumlah 10 orang itu.
Oke, terlepas dari suasana Idul Fitri, Mas, kalau suasana di Selandia Baru atau di Wellington sendiri sejauh ini bagaimana, Mas?
Apalagi kan sekarang sudah mulai menjalankan new normal di sana ya saat ini.
Ya, kebenaran ini hari Minggu.
Jadi sepi sekali.
Suasana hari Minggu memang kalau di Selandia Baru ini sepi ya.
Orang lebih banyak berada di rumah.
Ada juga tuh yang kalau udaranya bagus, mereka akan keluar rumah, olahraga, rekreasi lainnya.
Nah, kebenaran hari ini udaranya bagus.
Tapi ya tetap sepi.
Nah, memang kita sekarang sudah masuk ke level 2.
Sudah keluar dari lockdown.
Agak sedikit rileks.
Barber itu sudah mulai buka kembali.
Begitu juga kantor dan transportasi publik.
Namun demikian pertemuan itu tetap dibatasi yang dalam ruangan hanya untuk 10 orang.
Kafe, restoran juga boleh.
Boleh, tapi untuk 10 orang per grup.
Dan harus duduk, tidak boleh berdiri.
Dan di setiap meja itu di serve oleh satu orang.
Jadi ini kita sudah masuk ke new normal tersebut.
Di mana setiap warga itu sudah terbiasa untuk menjaga jarak, hidup bersih, menghindari kerumunan, dan tetap mengikuti protokol-protokol lainnya.
Itu yang terpenting ya.
Di mana pun beraktivitas harus tetap jaga jarak, menggunakan masker, dan itu sebagai bagian dari new normal ya sebenarnya.
Untuk pencegahan.
Baik, terima kasih banyak Mas Tantowi sudah bergabung bersama kami pagi ini di Good Morning.
Sekali lagi selamat.
Jadi izinkan saya untuk menyapa seluruh rakyat Indonesia.
Untuk mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah.
Tetap ikuti anjuran pemerintah untuk tetap berada di rumah demi kesehatan dan keselamatan kita bersama.
Benar sekali, dan juga tunda dulu mudiknya ya.
Seperti Mas Tantowi yang juga menunda mudiknya untuk pulang ke Indonesia.
Pulang ke Palembang.
Baik, terima kasih banyak sekali lagi.
Mohon maaf lahir dan batin.